Bang? Itu pertanyaannya. Saya harap sih Bang Bobby jawabnya nggak kayak politikus biasa ya.
Pasti saya tebak jawabannya kerja dulu ya, ya kan?
Apakah akan terus di Medan atau mungkin menuju ke pulau lain mungkin?
Ya sebenarnya bukan, kalau bilang kerja dulu tuh bukan jawaban politikus lah, saya rasa ya.
Itu jawaban memang yang memang harus dikerjakan kalau mau ngomong.
Tapi di 2023-nya ini sampai 2024 yang dia pikirkan hanya untuk ke mana. maju
Padahal punya tugas nih sekarang.
Tugasnya nggak diselesaikan dulu, sama aja.
Makanya bukan jawaban politikus saya rasa.
Memang ya.
Masalah dipilih di mana, masalah nanti pada saat pendaftaran mau ke mana, itu pasti nanti akan kita lihat.
Mulai dari ya kalau untuk pilkada, apakah dari, kan sudah bisa misalnya ya dari partai politiknya.
Dari apakah bisa dari independen, dari termasuk yang paling utama dukungan masyarakatnya.
Nah, itu kan bisa dilihat dari cara kita kerja.
Kalau misalnya yang kita kerjakan itu kena ke masyarakat.
Pasti masyarakat ya gini aja lah, misalnya kayak kita sekarang kerja di Medan.
Yang kita kerjakan di Medan, kira-kira daerah lain pengen nggak sih?
Kalau daerah lain pengen misalnya, berarti gimana cara biar yang lain bisa merasakan kan gitu.
Tapi kalau misalnya kita kerjakan di Medan pun warga Medan udah nggak suka, gimana warga lain?
Nah, itu makanya saya bilang ya kerja dulu lah.
Tetap. Bang, sampai sekarang.